Jelang Hari Raya Idul Adha 1442 Hijriah,
Gerbang tol Penompo Mojokerto tampak sepi.
Tidak ada aktivitas perjalanan padat selama pemberlakuan.
Pembatasan kegiatan masyarakat darurat sejak 3 Juli lalu.
PT Jasa Marga Surabaya Mojokerto mencatat.
Penurunan volume penumpang rata-rata di setiap pintu tol.
Mencapai 39%.
Yakni antara 36.000 per hari menjadi 22.000 per hari.
PT Jasa Marga selaku supporting system bagi petugas yang berjaga.
Yakni TNI, Polri, Perhubungan, dan tim kesehatan.
Selain itu, Jasa Marga berkewajiban memberikan sosialisasi kepada masyarakat.
Terkait implementasi PPKMD yang berdampak pada penutupan sejumlah ruas jalan tol.
Diharapkan penurunan angka COVID-19 dapat tercapai.
Sehingga perekonomian kembali pulih.
Untuk penurunan yang sangat signifikan.
Itu terutama di volume lalu lintas.
Yang keluar masuk dari Surabaya.
Atau lalu lintas Trans Jawa sendiri.
Itu hampir sebesar 38 sampai 39% Bu penurunannya.
Lalu untuk di ruas sekitaran Simpang Susun Waru,
Atau di sini kami bilang ruas komuter di area Surabaya sendiri.
Penurunan di sekitar angka 34 sampai 36%.
Jadi cukup besar sekali penurunan ini signifikan.
Sejumlah warga mengaku terganggu selama pemeriksaan berlangsung.
PPKM darurat segera diakhiri.
Ya agak sulit lah.
Agak mengganggu aktivitas lah memangnya.
Ya mau gimana lagi ya keadaan.
Cuma ya jalan aja pelan-pelan gitu aja.
Cukup menghambat sih, Mbak.
Karena kadang kita kan nggak semua orang itu kan longgar.
Kadang ada yang beberapa yang emergency seperti itu sih.
Ada kelengkapan yang dimintai tidak?
Kemarin saya sempat ke Solo ya.
Karena orang tua kan kemarin sempat sakit.
Saya jemput ke Solo kan.
Itu kemarin dimintain kartu vaksin ya?
Kartu vaksin dan beberapa dokumen KTP dan lain kayak gitu.
Selama pemberlakuan PPKM darurat hingga 31 Juli,
Kendaraan yang dapat melintas di jalan tol hanya kendaraan dari sektor kritikal.
Esensial, dan kepentingan darurat.
Dengan menunjukkan surat kelengkapan vaksin, negatif COVID-19, dan data diri.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, Mojokerto, Jawa Timur.